Ide bisnis bisa datang dari mana saja.
Salah satunya dari hobi.
Seperti pemuda asal Pangandaran yang satu ini.
Ia berhasil menjadi jutawan dengan mengawinkan berbagai jenis burung kicau hingga menghasilkan jenis baru.
Hingga kini berbagai burung jenis kicau ada di peternakannya dari mulai jalak, anis, kacer, hingga murai.
Untuk menghadirkan suasana alam, konsep peternakan burung kicaunya dibuat seperti habitat aslinya.
Dengan membuat miniatur hutan kecil di halaman rumahnya.
Kalau buat penjualan khusus kita di Murai.
Kalau yang lain ya buat selingan aja.
Dari harga berapa sampai ke berapa paling tinggi?
Kalau di murai dari harga 3,5 juta sampai 10 juta.
Selama masa pandemi, omset penjualan burung hasil ternakannya meningkat.
Dalam sebulan omsetnya mencapai 100 juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.